Masih ada masalah dalam pembayaran tunjangan hari raya bagi pekerja di Jawa Timur.
Posko pengaduan THR Lembaga Bantuan Hukum atau LBH Surabaya mencatat.
Ada 1.965 orang pekerja di Jawa Timur yang pembayaran THR-nya bermasalah.
Masalah pada pembayaran THR ini pun beragam.
Mulai dari THR yang dibayarkan tidak sesuai dengan nominal seharusnya.
THR dibayarkan terlambat sampai THR tidak dibayarkan sama sekali.
Sudah ada 21 pengadu dari 21 perusahaan tersebar di 4 kabupaten kota.
Surabaya, Gresik, Sidoarjo, dan Pasuruan.
Dengan total potensi pekerja yang dilanggar haknya sebanyak 1.000.
Dari 21.
Perusahaan yang dilaporkan melanggar aturan pembayaran THR.
Di antaranya berada di wilayah Surabaya.
Potensi pekerja yang dilanggar haknya di wilayah ini sekitar 1.200 orang.
Rio Halim adalah salah satu pekerja di Surabaya yang membuat pengaduan pelanggaran THR.
Ia sudah bekerja selama 3 tahun.
Gaji yang diterimanya setiap bulan sekitar 4 juta rupiah.
Seharusnya ia menerima THR sebanyak satu bulan gaji.
Ia menerima THR sebesar Rp710.000 saja.
Kalau pengalaman saya pada tanggal 15.
Itu pihak perusahaan melakukan pembayaran THR.
Nah, pada tanggal 17.
Kita melakukan pelaporan ke Dinas Ketenagakerjaan.
Ke posko pengaduan.
Dari UMK Surabaya.
Saya mendapatkan nilai 7.
Posko pengaduan THR LBH Surabaya.
Telah dibuka sejak 2 minggu sebelum Idul Fitri.
Posko masih dibuka hingga setelah Lebaran.
Karena masih tingginya potensi pekerja mengalami masalah dengan THR.
Ghea Klarissa, Surabaya, Jawa Timur.